sampai jumpa di video selanjutnya
Mama nggak bakalan setuju. Yara, tolongin gue dong. Kanisa, gue sih setuju aja kalau lo mau. War, gue pengen ngomong sama lo. Ngomong apa lagi sih? Tadi gue lagi ngomong serius, lo ninggalin gue pergi. Ya, gue

Keluarganya minta gue putusin hubungan sama lu.
Karena itu gue kabur.
Panas dingin juga nggak lo?
Mawar harus gimana sekarang?
Apa Mawar harus jadi orang yang egois?
Atau Mawar harus rela.
Hidup sebatang kara.
Enggak, Pak. Kebanyakan.
Saya emang mau kasih kamu 200 ribu.
Tapi besok saya tambah lagi 100.000.
Selama 2 hari. Dan selama kamu diskors, tidak ada yang gaji.
Kok saya diskors sih, Pak?
Saya kan nampar Fitri karena saya mau membela diri, Pak.
Saya tidak mau ada kekerasan di restoran saya ini.
Dan Fitri, kamu juga saya skor selama 2 hari.
Selama 2 hari tidak ada hitungan gaji.
Kok saya diskors juga, Pak?
Kan saya yang ditampar.
Saya di sini korban loh, Pak, korban kekerasan.
Kamu sudah menyebarkan berita tidak benar tentang Mawar.
Apa kamu punya bukti tentang kebenaran itu semua?
Saya nggak terima. Saya kan di sini senior.
Fitri, kamu menolak perintah saya ya?
Apa kamu mau saya tambahkan skorsing?
Kalau begitu.
Kalian boleh bekerja seperti biasa.
Dan kalian boleh keluar.
Paling-paling lo ada main sama Pak Firman.
Makanya lo dibelain terus.
Gue diskors 2 hari gara-gara nampar dia.
Fitri itu kan emang harus ditampar.
kalau berbicara itu sudah sembarangan
Eh, terus si Fitri gimana?
Tadi dia keluar marah-marah.
Ngapain kalian ngumpul di sini?
Ayo semua kerja.
Pak? Panggil saya.
Ini mau pesan apa?
Bukannya saya udah bilang, panggil.
Saya Mika. Iya, Pak Mika. Sekarang Bapak
Oke, hari ini saya pesan sup jagung chicken cordon bleu with cheese dan minumnya air mineral.
Tapi ingat ya, tutupnya jangan dibuka.
Kamu mau pesan apa?
Terima kasih, Pak.
Mawar, hari ini kamu harus temenin saya makan.
Ben, gimana nih? Kita mesti ngelakuin apa?
Kamu nggak mau ya tanggung jawab?
Nis, kamu kan tahu, aku sayang sama kamu.
Ya udah, kalau gitu kamu nikahin aku dong.
Ya, tapi masalahnya nggak semudah itu.
Aku nggak mau.
Ninggalin Mawar.
Ben, aku tuh gak mau misahin kamu sama Mawar.
Tapi kamu tahu sendiri kan Ara itu kayak gimana.
Dia tuh masih nganggep kalau dia kehilangan Doni gara-gara Mawar.
Ya udah kita nikah.
Terus aku mesti tinggal sama kamu di rumah kamu gitu?
Memangnya di mana lagi?
Kenapa nggak kamu aja yang tinggal di rumah aku?
Susah ya ngomong sama kamu, nggak beres-beres tau nggak?
Katanya mau berubah.
Tapi kok cuma berkoar-koar doang mau bertanggung jawab.
Sampai segitunya lo menghina bapak.
Tapi asal lo tau ya, lo tuh lebih hina dari bapak, tau nggak?
Aku tuh gak mau misahin kamu sama Mawar.
Tapi kamu tahu sendiri kan Ara itu kayak gimana.
Dia tuh masih nganggep kalau dia kehilangan Doni gara-gara Mawar.
Jangan ngomong keras-keras dong.
Udah deh, lu gak usah tanya kenapa.
Yang penting sekarang dia mau nikahin gue.
Tapi dia nggak mau ninggalin adiknya.
Gue gak setuju.
Dan gue juga yakin kok Mama gak bakalan setuju.
Gue sih setuju aja kalau lo mau kawin sama Kak Beben.
Tapi gue gak setuju kalau Mawar ada di rumah ini.
Kalau dia ada di rumah ini, gue bakalan keluar.
Pilih gue atau Mawar?
Jadi lu diskor gara-gara nampar cewek sialan itu?
Kurang ajar tuh cewek.
Perlu dikasih pelajaran dia.
Janganlah, Bang, nggak usah cari masalah lagi.
Rencana lo 2 hari ke depan mau ngapain?
Gak ada rencana, Bang.
Ya, paling cuma beres-beres rumah doang.
Ah, gimana kalau besok gue ajak lu jalan-jalan?
Besok uang abang keluar.
Bos katanya mau ngasih bonus.
Yang bener, Bang, nggak apa-apa nih.
Yaudah, abang berangkat dulu ya.
Besok kita jalan-jalan ya. Iya, Bang. Yaudah, berangkat ya. Hati-hati ya, Bang. Ya. Ya, nggak dimakan lagi sarapannya.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.